Martabak, salah satu makanan populer di Indonesia. Kepopulerannya membuat kudapan
Ini banyak dijumpai di seluruh pelosok Nusantara, mulai dari penjual kaki lima, kedai, hingga restoran.
Rasanya yang khas dan jadi favorit banyak orang, martabak kerap dikonsumsi sebagai selingan.
Makanan. Di Indonesia dikenal dua jenis martabak. Martabak manis yang juga disebut dengan kue.
Bandung, terang bulan atau kue apem. Dan ada juga martabak asin atau telur. Adonan martabak.
Manis terbuat dari terigu dan telur, bertekstur empuk dan tebal mirip sarang lebah. Dengan taburan.
Coklat, kacang, keju membuat rasanya semakin nikmat. Begitu pula dengan martabak asin atau
Martabak telur. Tekstur luar yang renyah dengan isian daging dan sayuran yang empuk, lezat.
Dikonsumsi saat hangat. Menurut pakar kuliner Aji Chen, martabak memiliki arti kue yang dilipat.
Martabak asin yang populer di Indonesia diadopsi dari kudapan khas Timur.
Tengah. Sedangkan martabak manis banyak dipengaruhi pancake dari Belanda.
Atau mutabak. Artinya adalah kue yang dilipat. Mungkin aslinya itu.
Gurih, asin, kemudian diracik dengan seperti itu. Cuman kita ketahui juga itu pasti ada pengaruh.
Juga dari Belanda. Karena di Belanda sendiri kan ada namanya pancake. Dan pancake di dunia
Barat itu sama persis teksturnya dengan martabak manis yang ada sekarang.
Sekarang seiring dengan tren perkembangan dunia kuliner di Indonesia, martabak variannya semakin banyak.
Nih lihat, di depan saya warna-warni martabaknya, isiannya juga macam-macam. Ini namanya martabak.
Pizza manis, dan juga ini ada martabak daging, di atasnya isi mozzarella. Wah, menggugah selera.
Semuanya. Makan yang mana dulu ya?
Beberapa tahun belakangan muncul martabak kekinian, mulai dari modifikasi bahan, isian, hingga inovasi.
Tampilannya yang menciptakan kuliner yang menarik dari segi rupa hingga rasa. Seperti martabak.
Charcoal Oreo Cream Cheese. Bubuk charcoal dan pasta hitam ditambahkan pada adonannya. Kemudian dimasak.
Dengan proses yang sama, martabak ini berisi cream cheese dan potongan biskuit hitam.
Tidak melulu dilipat, mirip seperti pizza.
Bagian topping martabak varian ini dibuat cantik bak didandani warna-warni dengan berbagai rasa selai buah.
Almond, tiramisu, hingga taburan kopi cappuccino. Ada juga martabak tipis yang kering dan renyah saat digigit.
tak ketinggalan martabak asin yang diberi lumeran keju mozzarella di bagian atasnya menambah cita rasa jadi semakin bervariasi

Kebanyakan martabak yang dijajakan penjual kaki lima berjenis klasik yang dijual dari harga mulai dari Rp10.000.
Sedangkan martabak kekinian harganya dijual lebih dari dua kali lipat dibandingkan dengan harga martabak klasik.
Cuman tergantung selera ya.
Kalau untuk saya pribadi lebih senang yang lama sih.
Kalau yang sekarang kan kayak aneh-aneh, jadi apa ya, rasanya jadi kayak bukan martabak banget gitu.
Seiring transformasi kuliner jadul menjadi kekinian, kedua jenis martabak sama-sama lezat dan bikin nagih.
Nah, kalau Anda lebih suka yang mana?
Tim Liputan CNN Indonesia.